Kita mau ke rumah nenek.
Tapi sekolah kita.
Ini bajunya udah kakak rangkesin.
Buku pelajaran juga udah kakak masuk-masukin kok nih.
Sama celengan udah kakak pecahin.
Jadi kamu gak usah takut-takut ya.
Yuk, kita di rumah Riza.
Nak, tidak ada apa-apa.
Sakit sekali.
Alhamdulillah, kenapa secepat itu kamu meninggalkan
Mari kita pulang, Ibu.
Ibu gak mau, ibu mau di.
Kakak istirahat dengan tenang, Ibu.
Enggak, ibu mau di sini.
Henry mau papa.
Nangisnya nggak usah lebay.
Baru ditinggal mati sama bapak aja udah kayak gitu.
Ibu nggak usah ikut campur ya.
Memangnya waktu itu ibu ikut campur?
Suami saya juga nggak kasih makan anak saya.
Saya yang kerja sendiri, Bu.
Kak, kalau ngomong itu dijaga dong mulutnya.
Suami kakak ini baru aja meninggal, Kak.

udah ibu mau jalan
masa ibu jangan apa
jangan berdua nih
Ibu. Ayo di sini. Pulang, pulang.
Ya ampun, Risa.
Kok masih selimutan sih?
Tuh, kamu bisa lihat nggak sekarang jam berapa? Hah?
Badannya Risa lagi anget, mah.
Nanti telat kamu.
Lama banget sih gerakannya.
Aduh, Riso, lama banget sih kamu.
Kamu tuh harus disiplin.
Belajar disiplin dari kecil.
Mau jadi apa kamu gedenya nanti? Hah?
kak risa pusing kak
Isa pusing, Kak.
Kakak tahu.
Lisa pengen tidur.
Iya.
Terus.
risa pengen tidur
risa pengen tidur
risa pengen tidur
Kamu kok di rumah sih?
Ngapain kamu anak-anak tidur di sini?
Harusnya tuh kamu sekolah.
Oh.
Apa-apaan sih kamu, Henry?
Hendrik, kamu tuh apa-apaan sih?
Kamu gak boleh halangin Mama untuk menghukum dia.
Dia tuh bolos, harus dihukum.
Risa itu disuruh pulang sama gurunya.
Tadi Risa sakit di sekolah.
Kamu harus minum obat ya.
Mama nggak mau nanti dikira guru-guru kamu.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Disuruh minum obat gitu aja nggak becus.
Apa sih kamu, Hendrik?
Kita mau ke rumah nenek.
Tapi sekolah kita.
Ini bajunya udah kakak rangkesin.
Buku pelajaran juga udah kakak masuk-masukin kok nih.
Sama celengan udah kakak pecahin.
Jadi kamu gak usah takut-takut ya.
Oh, jadi kalian beneran mau minggat?
Kalian pikir Mama mau ngelawan?
Mau jadi anak jalanan ya?
Kalian pikir hidup di jalanan itu enak?
Dasar kalian ya.
Anak nggak tahu diuntung.
Udah sana pergi.
Mama juga udah males ngurus kalian.
Mama juga nggak mau punya anak kayak kalian lagi.
Udah sana pergi.
Pergi, pergi, pergi.
Pergi, pergi sana.
Alah, paling.
Kalau nggak balik beneran gimana ya?
Mereka berdua kan masih kecil-kecil.
Mereka kabur ke mana ya?
Aduh, Riza, Hendrik, jangan tinggalin Mama.
Aisyah.
Henry.
Pulang.
bangat jati bang
Jadi begini, ya Allah.
Kalau keadaan begini lebih baik kalian tinggal rumah nenek.
Lupakan mama kamu yang jahat.
Lu perlu pindah dari kota ini supaya mama kamu nggak bisa neror.
Hati Bang, ya Allah.